Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang.
Ya Ki, ini saya udah di depan rumahnya Pak Al, tapi nggak ada yang bukain gerbang.
Oh, Kiki ndak tahu, Mas.
Yaudah kalau gitu bisa tolong bukain gerbang Ki buat saya.
Saya ada keperluan penting soalnya. Oh.
Oh ya udah, Mas Randy tunggu sebentar di situ ya.
Abis ini Kiki langsung bukain gerbang buat Mas Randy.
Dan di villa ini cinta mereka tumbuh.
Saya ingin memperbaiki pernikahan kita.
Untuk jadi lebih.

Lagi di rumah ini. Mas Randy kenapa telepon malam-malam gini? Halo, Mas Randy. Ya Ki, ini saya udah di depan rumahnya Pak Al, tapi nggak ada yang bukain gerbang. Uya ke mana ya, Ki?
Yaudah kalau gitu bisa tolong bukain gerbang, Ki, buat saya. Saya ada keperluan penting soalnya.
Main sendirian sebentar ya, Miss Kiki mau bukain gerbang buat Om Randy.